Ratu Elizabeth adalah sosok penting bagi Inggris.
Untuk mengetahui lebih banyak, kami sudah terhubung melalui Zoom.
Dengan Fitriah Sungkar, jurnalis lepas Transmedia di London, Inggris.
Halo Fitria, Fitria, bagaimana warga Inggris merespon kabar kesehatan
Ratu Elizabeth II yang kini disebut sedang memburuk?
Dea, memang berita yang baru saja kita dapatkan.
Sangat membuat kondisi psikis dan pikiran warga di Inggris sangat.
Sangat takut begitu ya.
Seperti yang kita ketahui baru saja.
Baru 2 hari terakhir ini kita melihat lagi.
Ratu Elizabeth berada di melakukan kegiatannya.
Ketika ia mengundang Prime Minister Inggris yang baru.
Liz Truss untuk membentuk pemerintah.
Setelah dirinya terpilih sebagai ketua.
Ataupun leader dari Conservative Party.
Jadi dan bisa dilihat memang kondisi beliau, Ratu Elizabeth.
Sejak meninggal suaminya di tahun lalu.
Sangat jadi memprihatinkan maksud saya.
Beliau terlihat semakin kurus, memang sejak lama.
Dan tentunya di umur 96 tahun.
Banyak kondisi kesehatan dari Ratu Elizabeth.
Yang sudah banyak gangguan begitu.
Namun memang ini menjadi hal yang memprihatinkan.
Dikarenakan jarang sekali, hampir tidak mungkin begitu.
Ada penjelasan ataupun announcement secara resmi.
Yang dikeluarkan dari kepengurusan Buckingham Palace.
Terkait dengan kondisi kesehatan Ratu memang.
Jika memang bukan sesuatu yang dianggap.
um,

Memang secara kondisi mobilitas Ratu sendiri.
Dalam beberapa bulan terakhir.
Di setiap social engagement-nya.
Beliau sudah terlihat menggunakan tongkat begitu.
Untuk membantu beliau berjalan.
Dan dari beratnya sendiri.
Sudah banyak beliau terlihat sangat kurus.
Dan namun memang tidak pernah dijelaskan secara lebih detail.
Di luar dari kondisi mobilitas beliau yang memang mengganggu.
Sebenarnya ada apa begitu?
Ada penyakit lainkah begitu yang saat ini masih dirasakan oleh Ratu Elizabeth.
Namun kembali lagi terkait dengan respon dari warga Inggris sendiri.
Saat ini kita ketahui Ratu Elizabeth berada di salah satu

Dan dari video ataupun foto yang saya lihat di media massa online begitu.
Memang makin banyak warga yang secara langsung berkumpul di depan pintu.
Untuk memberikan merasa simpati.
Ataupun menyampaikan rasa simpatinya secara langsung begitu, Dea.
Iya, Fitria, kita tahu juga bahwa Ratu Elizabeth ini diberi tanggung jawab besar.
Ketika usianya 20 tahun.
Kemudian mengabdi cukup lama sebagai pemimpin monarki di Kerajaan Inggris.
Seperti apa warga di London mengenal sosok Ratu Elizabeth II?
Beliau dianggap sebagai suatu yang konstan begitu.
Dikarenakan Inggris yang melalui banyak sekali permasalahan.
Seperti layaknya negara lain begitu.
Namun ada rasa kedekatan yang mungkin dianggap, mungkin kita bisa anggap sedikit aneh begitu ya.
Sebagai saya sendiri yang juga baru tinggal di sini sekitar 2 tahun begitu.
Namun ada kedekatan.
Yang dirasa sangat mendalam.
Khususnya kepada Ratu Elizabeth karena dari polling pun sampai saat ini menunjukkan bahwa.
Anggota kerajaan Inggris yang paling populer hingga saat ini.
Meskipun banyak sekali menggelombang protes.
Dan yang menginginkan keluarga dari Inggris sendiri.

Kerajaan untuk dianggap tidak relevan.
Namun beliau masih terus berada di nomor satu popularitas.
Mungkin dianggap sebagai sosok yang sudah mengabdi selama 70 tahun.
Yang tidak pernah, beliau merupakan salah satu monarki tertua.
Dan juga yang telah mengabdi paling lama di sejarah Eropa sendiri.
Jadi memang meskipun banyak sekali orang-orang yang saya kenal secara pribadi pun.
Mungkin secara.
Secara general tidak begitu menyukai konsep monarki.
Namun mereka menempatkan Ratu Elizabeth ini di jajaran yang tertinggi begitu.
Jadi ada rasa sayang, ada rasa kedekatan yang memang dirasakan sangat mendalam oleh warga Inggris.
Jadi memang berita yang kita dapatkan pada hari ini yang masih terus berjalan.
Memberikan sedikit rasa takut apakah.
Ada sesuatu yang lebih serius di luar dari masalah mobilitas yang selama ini selalu disampaikan.
Dan bagaimana kondisi beliau sebenarnya.
Namun kembali lagi ini semua masih masuk spekulasi.
Tapi di saat yang sama juga harus kita garis bawahi bahwa seluruh anggota kerajaan.
Termasuk Prince Harry dan Meghan Markle.
Yang saat ini juga sedang berada di Inggris.
Sedang dalam perjalanan menuju Balmoral Castle untuk berada di sisi Ratu Elizabeth sendiri.
Mengingat posisi dari Ratu Elizabeth II ini mengabdi menjadi pemimpin monarki 70 tahun.
Kemudian juga ada rasa kecintaan dari warga Inggris terhadap Ratu Elizabeth II.
Tentunya kita berdoa yang terbaik untuk kesehatan Ratu Elizabeth II.
Namun jika ada keluarga kerajaan yang sakit atau meninggal dunia,
Seperti apa tradisi yang dijalankan?
Ini sedikit berbeda.
Kalau kita mundur sedikit begitu.
Contoh paling terdekat yang bisa kita jadikan patokan.
Saat Prince Philip meninggal tahun lalu.
Bagaimana ada serangkaian prosesi yang dilakukan.
Baik secara umum, yang dibuka secara umum ataupun tertutup.
Namun ini sedikit terdengar sedikit konyol.
Namun ada beberapa protokol khusus yang memang akan dilakukan ketika seorang monark.
Ketika seorang head of state, yaitu ratu ataupun raja.
Ketika mereka meninggal ada sejumlah protokol yang harus dilakukan begitu.
Termasuk juga anggota kerajaan yang harus.
Melakukan tour ke seluruh lingkungan ataupun ke seluruh negara yang ada di United Kingdom.
Untuk menyampaikan, untuk menerima rasa pesan bela sungkawa dari seluruh warga begitu.
Namun memang ini menjadi sangat sensitif.
Karena anggota ataupun monark terakhir yang meninggal.
Yang masih menjabat sebagai.
Sebagai ratu atau raja itu.
Itu kembali puluhan tahun lalu, begitu 70 tahun lalu.
Ketika ayah dari Ratu Elizabeth sendiri meninggal.
Dan memang prosesi itu sudah sangat berbeda dengan tentunya modernitas arus informasi.
Serta mobilitas kemudahan untuk melakukan transportasi dari satu area.
Dari London misalnya ke negara bagian lain di Inggris Raya begitu.
Jadi memang ada sejumlah protokol yang harus dijalankan begitu.
Namun memang ini akan menjadi sangat panjang.
Menjadi proses yang panjang dikarenakan kecintaan warga Inggris terhadap Ratu Elizabeth khususnya.
Yang menurut hemat saya akan memberikan waktu kepada publik untuk bisa berduka bersama-sama.
Dan biasanya memang jika ada anggota keluarga yang meninggal.
Secara compulsory akan ada proses berduka selama satu minggu.
Ataupun bahkan lebih dari sebulan tergantung rank.
Ataupun ranking jabatan begitu ya dari anggota kerajaan itu sendiri.
Baik, tentunya doa terbaik semoga tradisi itu tidak dilakukan.
Artinya Ratu Elizabeth II kesehatannya semakin membaik setelah dirawat ya.
Fitria, kita kembali bicara soal kesehatan Ratu Elizabeth.
Dari catatan kami sejak 2003, Desember 2003.
Ini Ratu Elizabeth sudah pernah menjalani operasi pengangkatan tulang rawan.
Kemudian di 2013 juga pernah mengalami keluhan penyakit perut.
Dan terakhir Februari 2022 ini Sang Ratu terkonfirmasi positif COVID-19.
Yang ingin kami tanyakan adalah
Bagaimana kerajaan Inggris mengelola informasi.
Soal keadaan kesehatan dari Ratu Elizabeth.
Apakah itu memang di-share secara jelas atau seperti apa, Fitria?
Seperti yang bisa kita lihat begitu, yang paling dekat adalah pengumuman yang baru saja disampaikan.
Memang tidak secara gamblang, secara mendetail begitu.
Kondisi kesehatan yang menimpa anggota kerajaan.
Khususnya di sini adalah Ratu Elizabeth.
Itu selalu disampaikan secara mendetail.
Seperti yang terakhir terkait COVID-19.
Memang disampaikan beliau dalam kondisi yang baik.
Meskipun berada di situasi yang tidak diinginkan.
Namun asumsi dari semua warga adalah tentunya anggota kerajaan mendapatkan fasilitas kesehatan yang terbaik.
Untuk memastikan yang bersangkutan.
Bisa melewati permasalahan kesehatan tersebut.
Namun memang ada beberapa hal yang memang harus digali lebih dalam.
Terkait dari informasi terkait kesehatan, kondisi kesehatan yang keluar.
Yang diumumkan oleh dari kerajaan sendiri gitu, dari the Office of Buckingham Palace.
Ini yang menjadi.
Yang menjadi sedikit membingungkan begitu.
Ketika jika kita kembali lagi kita baca announcement yang dikeluarkan oleh Buckingham Palace.
Mengatakan bahwa memang dari dokter ataupun tim dokter kerajaan Inggris sendiri meminta Ratu Elizabeth.
Untuk tidak melakukan kegiatan dikarenakan memang ada penurunan kondisi.
Namun beliau disampaikan dalam kondisi yang nyaman.
Namun di saat yang sama.
Ini menjadi tidak signifikan jika harus ada dikeluarkan pengumuman.
Jika memang beliau hanya mengalami penurunan kesehatan.
Sejauh apa penurunan kesehatan itu sampai Office of Buckingham Palace harus memberikan pengumuman kepada warga.
Selain itu juga banyak sekali ucapan yang di.
Yang disampaikan oleh para mantan Perdana Menteri Inggris.
Dan salah satu hal lagi.
Sesi debat yang ada di House of Commons yang tadi sedang berjalan.
Harus diberhentikan selama beberapa detik untuk memberikan pengumuman terkait kondisi ratu.
Selain itu juga kita mendengar berita bahwa semua anggota kerajaan.
Mulai dari Prince Charles.
Dan semua anak-anak dari Ratu Elizabeth.
Dikabarkan melakukan perjalanan menuju Balmoral.
Berarti memang ini ada sesuatu yang dianggap lebih serius.
Jika tidak, memang protokol-protokol yang terjadi.
Ataupun sequence of events yang terjadi.
Hanya dalam.
Jangka waktu beberapa jam ini.
Harusnya tidak terjadi begitu.
Jika memang Ratu Elizabeth hanya mengalami penurunan kesehatan saja.
Ini dari pertanyaan yang Anda sampaikan tadi.
Tidak pernah ada penjelasan secara detail.
Oleh karena itu publik harus melihat lebih detail lagi.
Apa kegiatan yang ada.
Ataupun kegiatan dari anggota keluarga kerajaan sendiri.
Yang dilakukan ketika dan setelah pengumuman itu dikeluarkan.
Jadi belum ada atau belum pernah mendengar informasi resmi.
Kecuali dari kegiatan yang dilakukan oleh keluarga.
Kalau dalam kejadian ini atau peristiwa ini.
Menurunnya kesehatan Ratu Elizabeth II, Fitria.
Apakah di sana sudah ada anggota keluarga yang mengeluarkan statement?
Anggota keluarga hampir tidak pernah mengeluarkan statement sendiri.
Terkait dengan kondisi kesehatan anggota keluarga yang lain begitu.
Yang akan menjadi pusat informasi hanyalah kantor dari Buckingham Palace.
Secara keseluruhan beri informasi resmi.
Tentunya dengan kondisi yang bisa dibilang cukup tidak menentu saat ini.
Channel informasi hanya ada satu.
Dan kembali lagi media-media lokal pun mereka memiliki koresponden sendiri.
Koresponden kerajaan yang memiliki informasi lebih.
Namun untuk anggota keluarga lain hampir tidak pernah.
Dan kemungkinannya sangat kecil untuk mereka memberikan pernyataan on.
Behalf of pasangan ataupun keluarga mereka sendiri untuk kondisi Ratu Elizabeth.
Baik, tentunya kita akan menunggu kabar terbaru.
Kabar resmi dari Inggris.
Terima kasih Fitriah Sungkar.
Jurnalis lepas Transmedia yang saat ini berada di London, Inggris.